Dalam acara silaturahmi terakhir dengan jajaran Menteri Kabinet Kerja.
Presiden Joko Widodo menyampaikan kesan 5 tahun bekerja bersama Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Baginya adalah pengalaman politik dan bisnis Kalla amat membantu dirinya sebagai teman berdiskusi berbagai permasalahan.
Jusuf Kalla pun balik menyanjung Joko Widodo.
Di mata Kalla, Jokowi merupakan pemimpin yang detil karena intensitas turun ke lapangannya cukup tinggi.
Yang spesial, terus tidak ada yang tidak spesial, tiap hari spesial.
Spesial pusingnya, spesial kejar-kejaran dengan waktu, spesial terus.
Karena setiap hari kita selalu memiliki persoalan, memiliki masalah yang harus diselesaikan.
Hampir setiap hari selalu ada.
Dan ya kita terbiasa dengan itu, tetapi kan kejar-kejaran waktu kan sangat penting.
Dalam rangka mempersiapkan, mengantisipasi.
Sebuah masalah yang ada.
Yang bertahan berapa orang, Pak?
Beliau ini, Pak Jusuf Kalla ini kan seorang yang memiliki pengalaman di segala bidang.
Memiliki. Beliau pernah menjadi pengusaha, pernah menjadi ketua Golkar di politik.
Pernah menjadi menteri, pernah menjadi Menko, pernah menjadi Wapres, apa?
Semuanya beliau pengalaman beliau pernah miliki.
Jadi oleh sebab itu sering kali entah pagi, subuh, entah siang, entah tengah malam kita selalu.
Baik lewat telepon, baik bertemu muka, saya kira.
Ya itulah hal yang sangat baik bagi saya dalam bertukar pikiran.
Untuk memutuskan setiap hal yang sangat penting bagi negara ini.
Bersama tentu saja bersama para menteri.
Insya Allah.
Kalau tidak baik, bagaimana kita bisa
Menjalankan pemerintahan dengan baik.
Beliau mengetahui detail karena selalu ke bawah, ke daerah.
Jadi detailnya sama beliau paling mengetahui semua jati.
Bisa dibohongi sama kalian.